Polri memastikan otopsi ulang jenazah Brigadir Joshua Hutabarat dilakukan secara transparan dan juga independen.
Otopsi ulang yang bertujuan untuk mengetahui penyebab pasti kematian ini melibatkan tim dari eksternal Polri.
Di bawah koordinasi Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia.
Dan untuk mengetahui lebih jelasnya kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama yang ada di Jambi.
Dika, sejauh ini bagaimana proses otopsi berlangsung? Adakah keterangan terbaru yang diberikan polisi pada awak media?
Halo Dika, apakah Anda mendengar suara saya?
Ya Bram, saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda, tetapi kalau kita bicara terkait dengan proses otopsi,
Dalam hal ini adalah otopsi ulang terhadap jenazah Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Ini sudah dimulai tadi ketika jenazah tiba dengan menggunakan ambulans dari tempat pemakaman sekitar pukul 8.30 di RSUD Sungai Bahar.
Kemudian langsung masuk ke kamar jenazah yang letaknya berada tepat 20 meter di belakang saya.
Di samping ambulans itu adalah kamar jenazah, tempat di mana dokter forensik gabungan dari Polri dan juga dari Perhimpunan Dokter.
Dokter forensik Indonesia tengah bekerja saat ini.
Lalu bagaimana prosesnya?
Yang pertama tentunya adalah pemeriksaan eksternal.
Pemeriksaan eksternal ini adalah pemeriksaan terhadap tubuh bagian luar, mulai dari tinggi badan, berat badan, etnis, jenis kelamin.
Lalu warna rambut, warna mata, panjang rambut, kuku, dan sebagainya.
Dan tentunya juga pada pemeriksaan eksternal ini akan terlihat bagian luka-luka yang di.
Hasilkan dari jenazah pada saat otopsi ulang ini.
Tentunya kita berharap bahwa kondisi jenazah yang masih berada di dalam peti meskipun sudah terkubur cukup lama sejak tanggal 11 Juli.
Belum mengalami proses pembusukan yang terlalu parah.
Dan itu pula lah yang diharapkan oleh tim kuasa hukum dan juga tentunya keluarga.
Nah, proses melihat luka-luka ini menjadi salah satu catatan yang digarisbawahi.
Tim kuasa hukum Johnson Panjaitan ini menjadi salah satu aspek yang sangat penting.
Untuk melihat kembali secara utuh bagian mana saja yang terdapat luka-luka.
Karena pada saat jenazah pertama kali dilihat oleh pihak keluarga pada tanggal 9 Juli atau satu hari.
Sejak waktu kematian yang diduga pada tanggal 8 Juli 2020.
Pihak keluarga hanya melihat kondisi jenazah separuh bagian saja.
Atau artinya hanya dari bagian perut ke atas.
Dan di sana mereka menemukan adanya sejumlah.
Luka-luka yang dianggap janggal selain adanya luka tembakan di dada, di bahu, di belakang telinga.
Mereka juga menemukan adanya luka seperti diduga jeratan di bagian leher.
Lalu kemudian ada juga luka di tangan dan juga ada luka seperti sayatan di bagian jari.
Hal ini sebelumnya sempat dikonfirmasi oleh pihak kepolisian.
Dalam hal ini oleh Kapolres Jakarta Selatan yang kini nonaktif.
Kombes Pol Budi Herdi pada saat itu yang menyatakan bahwa luka sayatan tersebut di jari adalah.
Akibat dari tembakan peluru yang menembus sehingga membuat tampak ada luka yang disebut oleh pihak keluarga.
Tapak jarinya seperti patah atau seperti putus begitu.
Dan menurut keterangan salah satu anggota keluarga juga pada tanggal 9 Juli dan tanggal juga 10 Juli.
Ada darah yang mengalir dari bagian jari tersebut.
Dan ini tentunya pada otopsi ulang untuk pemeriksaan eksternal ini akan menjadi salah satu titik krusial.
Melihat lagi luka-luka tersebut.
Dan kalau saya mengutip keterangan dari salah satu ahli forensik, Dr. Baiti Adiati,
Yang diwawancara CNN Indonesia kemarin.
Menyatakan bahwa untuk jaringan-jaringan lunak dimungkinkan dengan jeda waktu kematian yang sudah cukup lama.
Akan terjadi kerusakan karena fase pembusukan.
Tetapi untuk jaringan-jaringan keras seperti tulang, gigi, dan beberapa jaringan lainnya yang lebih keras, tentunya ini akan menjadi.
Mudah karena akan lebih kuat terhadap fase pembusukan.
Dan tentunya ini pun bisa menjadi salah satu hal yang mudah diidentifikasi pada saat otopsi ulang yang dilakukan pada hari ini.
Dan melibatkan sedikitnya 7 dokter forensik dari internal Polri dan juga dari eksternal Polri.
Di antaranya adalah dari universitas, dari sejumlah rumah sakit, dan juga dari tim independen.
Nah, setelah pemeriksaan secara eksternal.
Maka kemudian akan juga dilakukan pemeriksaan internal.
Itu artinya akan dilakukan insisi atau pembedahan.
Dibuka lagi bagian tubuhnya untuk dilihat organ-organ dalam apakah terjadi kerusakan.
Apakah ada residu dari racun dan sebagainya.
Tentunya ini juga membutuhkan waktu karena ternyata dari informasi yang saya dapatkan dari pihak pengacara.
Johnson Panjaitan yang sebelumnya melakukan pertemuan dengan tim forensik pada hari Selasa malam tadi.
Menyatakan bahwa untuk pemeriksaan organ dalam ini.
Ternyata tidak bisa dilakukan di RSUD Sungai Bahar, bahkan di RSUD Kota Jambi.
Maka hasilnya harus dibawa ke Jakarta untuk diidentifikasi atau diperiksa lebih lanjut.
Dan itu pula lah yang menyebabkan bahwa hasil dari otopsi ini.
Mungkin tidak akan dapat diketahui dalam waktu yang cepat.
Dan kalau tadi saya mengutip lagi Bram, keterangan dari Kepala Divisi Humas Mabes Polri, Irjen Polisi Dedi Prasetyo.
Menyatakan bahwa meskipun ada undang-undang terkait dengan keterbukaan.
Informasi, tetapi ada limitasi.
Di antara untuk kepentingan penyidikan yang baru akan dibuka di persidangan.
Karena nantinya hasil otopsi ini juga akan menjadi hak dari tim penyidik.
Untuk mendapatkan alat bukti tambahan yang nantinya menjadi salah satu materi pembuktian di persidangan.
Ketika kasus ini tentunya sudah dinyatakan lengkap dan sudah bisa dilimpahkan ke pengadilan.
Nah, kalau kita bicara lagi terkait bagaimana akses keluarga untuk melihat
Transparansi yang dijanjikan oleh pihak kepolisian untuk jalannya proses otopsi ini.
Sebelumnya ada keterangan bahwa akan ada pemasangan 4 CCTV.
Akan ada layar lebar yang nantinya bisa digunakan oleh pihak keluarga.
Untuk turut memantau jalannya proses otopsi.
Tetapi tadi tampaknya hal tersebut tidak terjadi.
Dan kalau saya melihat situasi terkini saat ini,
Sejumlah anggota keluarga yang sebenarnya ditempatkan di dua ruangan.
Ada satu ruangan yang tepat berada di samping ruang jenazah dan juga di
Ruangan lainnya tampak agak sedikit menjauh.
Mereka berada di sekitar lorong dan juga bahkan ada yang keluar.
Dan kalau dilihat di sisi bagian luar pun.
Tampak cukup banyak masyarakat yang tampaknya cukup penasaran.
Cukup antusias untuk melihat jalannya proses otopsi ulang.
Karena mengingat kasus ini, kasus kematian Brigadir Nofriansyah Yosua.
Huta Barat ini cukup menyita perhatian publik.
Dan pihak keluarga masih terus menunggu jalannya proses otopsi ulang.
Yang menurut keterangan.
Dari Dr. Ernest Situmorang, salah satu anggota dokter forensik.
Yang saya wawancarai kemarin di RSUD Sungai Bahar ini.
Otopsi ulang akan berlangsung 2 sampai 4 jam lamanya.
Ini sebenarnya menjadi lebih lama dibandingkan dengan otopsi pada biasanya.
Mengingat jenazah dari Brigadir Yosua Huta Barat ini sebelumnya.
Sudah disuntikan cairan formalin.
Sehingga sebelum jalannya otopsi ulang ini berlangsung,
Tim dari dokter forensik harus terlebih dahulu membersihkan formalin.
Pada jasad dari Brigadir Yosua Huta Barat.
Karena jika terhirup maka dapat berpotensi menyebabkan gangguan-gangguan medis.
Salah satunya bisa menyebabkan kanker paru-paru.
Dan selain itu juga tentunya tadi.
Selain karena organ dalam tidak bisa diperiksa di RSUD ini.
Artinya ada limitasi waktu yang belum pasti terkait dengan kapan.
Keluarga dalam hal ini bisa menerima atau bisa mendapatkan secara utuh.
Keterangan dari laporan hasil otopsi ulang.
Nah, lantas apa langkah setelah ini?
Maka setelah otopsi dilaksanakan nanti.
Pihak dari kepolisian dalam hal ini adalah Kepala Divisi Humas Polri,
Dedi Prasetyo akan kembali memberikan keterangan.
Tapi saya juga belum bisa memastikan apakah hal tersebut dilakukan.
Setelah atau sebelum jenazah dikembalikan atau dikuburkan kembali di
Area pemakaman. Kembali ke Anda, Bram.
Baik, Dika, kita akan tunggu bagaimana update-nya.
Apakah nanti ada keterangan begitu yang diberikan oleh kepolisian?
Seperti yang Anda sampaikan.
Terima kasih atas laporan Anda, Mahardika Utama.
Melaporkan langsung dari Jambi, selamat kembali bertugas.